Aksi penyergapan dilakukan BNN bersama Bea Cukai Provinsi Aceh dan Sumatera Utara.
Terhadap pengendali perdagangan narkoba asal kota Kisaran, Sumatera Utara pada Sabtu malam.
Keluar! Keluar! Keluar!
Penangkapan berlangsung dramatis.
Lantaran tersangka AF berusaha kabur dengan mobil.
Kejar-kejaran antara petugas dengan AF baru berhenti.
Setelah mobil yang dikendari AF bersama istrinya ditabrak petugas.
AF mengalami luka akibat benturan dan meninggal dunia di Rumah Sakit Bhayangkara Medan.
Dalam pengejaran tersebut, istri AF yang berada di kursi depan samping pengemudi terkena peluru.
Penangkapan AF dan istrinya bermula dari ditangkapnya seorang kurir di Teluk Nibung, Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Dengan barang bukti 15 kg sabu-sabu.
Dari keterangan kurir tersebut, diketahui pengendali dan pemilik sabu-sabu asal Malaysia ini adalah AF.
Saat penangkapan di Kisaran, Sumatera Utara, AF berusaha melarikan diri.
Dan juga menabrakkan kendaraannya kepada petugas yang hendak menangkap dia.
Sehingga diberikan tembakan peringatan.
Selain itu, operasi gabungan BNN dan Bea Cukai Aceh juga berhasil menggagalkan pengiriman sabu-sabu.
Seberat 18,9 kg di kawasan Idi Rayeuk, Aceh Timur, Provinsi Aceh.
Lima tersangka berhasil ditangkap dan dibawa ke BNN Jakarta.
Beserta barang buktinya.
Resi Erlangga, Medan, Sumatera Utara.